Sebuah mimpi jadi langkah pasti untuk menuju keberhasilan.
Tetapi mimpi hanya akan tetap menjadi mimpi jika tanpa usaha dan realisasi.
Setiap orang punya kesempatan untuk bisa tumbuh dan berkembang.
Namun, untuk menemukan tempat yang bisa mengapresiasi setiap kemampuan,
Hanya bisa dilakukan jika kita mengerti bagaimana memaknai potensi dalam diri.
Untuk melakukan sesuatu yang lebih besar di masa depan.
Kini saatnya kamu kembangkan diri.
Gapai mimpi untuk berbakti pada negeri.
Bank Indonesia memberikan kesempatan bagi putra-putri terbaik bangsa yang berintegritas.
Untuk berkontribusi nyata dengan menjadi pegawai Bank Indonesia.
Dengan adanya kepastian progresi karir, pengembangan diri,
Exposure untuk bekerja bersama talenta profesional.
Dunia semakin terbuka luas.
Tidak hanya untuk pengembangan kompetensi, tapi juga memperluas jaringan.
Kesempatan untuk terus belajar di berbagai perguruan tinggi terbaik nasional maupun internasional terbuka lebar.
Karena setiap sumber daya manusia adalah talenta terbaik bagi lembaga.
Memastikan setiap individu berada dalam kondisi prima.
Memberi ruang untuk bisa mengekspresikan diri.
Menghadirkan lingkungan kerja yang seimbang antara kehidupan dan pekerjaan.
Membuka berbagai pintu pengalaman yang tak terbatas.
Pada lingkungan kerja yang produktif untuk menjadi pribadi, pemimpin, dan teman yang lebih baik.
Bank Indonesia memanggil seluruh talenta terbaik bangsa.
Untuk mengembangkan diri, merealisasikan mimpi,
Menghargai setiap kemampuan yang dimiliki.
Yang bisa mengapresiasi setiap potensi.
Saatnya memberi makna bagi negeri.
Ada di setiap makna Indonesia.